Kita ke informasi lain, warga desa Batang Batang Lauk, Kabupaten Sumenep, Jawa Timur.
Dikejutkan dengan temuan sumur yang mengeluarkan lumpur bercampur gas.
Fenomena alam itu ditemukan saat warga menggali sumur bor untuk mencari air bersih.
Warga Dusun Jandir, Desa Batang Batang Laok, Kabupaten Sumenep, Madura, Jawa Timur.
Dihebohkan dengan munculnya lumpur panas dari dalam sumur milik Nawawi, warga setempat.
Kabar tersebut langsung tersebar dan mendorong warga sejumlah desa untuk berdatangan ke lokasi.
Warga bahkan tanpa merasa takut mencoba membuktikannya dengan menyulut korek.
Beberapa warga juga mencoba dengan membakar jagung.
Saya kaget aja, ya ada orang dari sumur, tahu-taunya ada keluar gas.
Menurut Nawawi, temuan lumpur panas tersebut terjadi saat ia hendak mencari sumber air bersih dengan membuat sumur bor.
Selama 2 hari melakukan pengeboran hingga kedalaman 35 meter, tiba-tiba keluar lumpur panas.
Nawawi sendiri melanjutkan pengeboran hingga kedalaman 60 meter.
Yang ditemukan mengandung gas pada malam Kamis.
Terus di hari Kamisnya bornya diangkat, langsung dites sampai sekarang.
Dipancing di korek api itu.
Lokasi sumur bor saat ini telah dipasang garis polisi.
Namun sejumlah warga tetap nekat menerobos untuk melihat dari jarak dekat.
Sampai saat ini belum ada tindakan yang dilakukan pihak terkait dengan adanya lumpur panas disertai gas tersebut.
Ahmad Rahman, Sumeneb, Jawa Timur.